Diduga ilegal, 6 orang warga negara Tiongkok ditangkap karena kepergok bekerja sebagai buruh di sebuah tambang dengan visa kunjungan.
Sementara itu, Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar mendatangi kantor DPW Partai Gerindra.
Berikut sejumlah informasi yang terjadi di Jawa Barat, kami rangkum dalam Jawa Barat 24 Jam. Enam orang pekerja tambang asal Cina ini digiring Satpol PP dan Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Kabupaten Sukabumi dari sebuah lokasi tambang rakyat di Kampung Cimelati, Desa Kertajaya.
Kecamatan Simpenan, Kabupaten Sukabumi. Mereka kedapatan sedang beraktivitas sebagai buruh tambang dengan visa kunjungan. 6 orang.
Kerja dibawa ke imigrasi kelas 2 Sukabumi untuk diperiksa. Pihak imigrasi masih melakukan pemeriksaan intensif terhadap para tenaga kerja asal Cina ini.
Sidang vonis kasus pungutan liar di Dinas Penanaman Modal Pelayanan Terpadu Satu Pintu.
DPMPTSP Kota Bandung berlangsung di ruang sidang Tipikor Pengadilan Negeri Bandung Senin petang.
Putusan yang dibacakan Hakim Ketua Tardi menyatakan mantan Kepala Dinas Penanaman Modal Kota Bandung.
Dandan Riza bersama 5 orang stafnya terbukti secara sah telah melakukan tindak pidana korupsi.
Secara bersama-sama.
Semua terdakwa secara satu persatu dibacakan dakwaan putusan.
Dengan seluruhnya divonis 1 tahun penjara dengan denda sebesar 50 juta rupiah.
Bukti uang sebesar Rp63.900.000 akan dikembalikan ke negara.
Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar mendatangi kantor DPW Partai.
kedatangannya langsung di jawa barat
kedatangannya langsung di jawa barat
Kedatangannya langsung disambut oleh Sekretaris Partai Gerindra serta Ketua Pemenangan Pilgub Jabar.
Pertemuan tersebut berlangsung tertutup dan berlangsung sekitar 1 jam.
Namun kepada wartawan, Deddy menyebutkan kedatangannya hanya sebagai pembina partai politik.
DPW Partai Gerindra mengaku jika Deddy Mizwar sangat potensial bagi Jawa Barat.
Namun saat ini belum ada dukungan kepadanya.
Menunggu keputusan dari DPP Partai Gerindra dan Ketua Umumnya Prabowo Subianto.
Tim Liputan, Transmedia.